Sementara dari jalur politik, di tengah galauan PDI Perjuangan yang belum juga memberi keputusan.
Siapa perwakilan yang akan maju dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017?
Serta mulai santernya nama Tri Rismaharini sebagai kandidat.
Anggota PDI Perjuangan Maruarar Sirait justru mendukung calon petahana Basuki Cahayapurnama.
Ia meyakini Ahok akan kembali menang dalam kontestasi politik tersebut.
Saya mendukung Ahok, saya konsisten dari awal mendukung Ahok dengan alasan-alasan tadi.
Dengan argumentasi tadi, dan tentu Ahok punya kekurangan yang saya sebutkan tadi.
Tidak ada yang sempurna, yang sempurna hanya Tuhan.
Setiap pemerintahan pasti ada lebihnya, ada kekurangannya.
Yang bagus-bagus dari pemerintah sebelumnya ya kita teruskan.
Nggak usah gengsi-gengsi, ya, yang kurang baik kita perbaiki.